Lomba balap drift Intersport World Stage 2018 telah memasuki babak final.
Ada total 35 pembalap nasional dan internasional yang akan berkompetisi untuk mendapatkan gelar juara di tahun 2008.
Intersport World Stage Battle Drift telah memasuki babak final.
Sejak awal tahun 2018, kompetisi ini menyeleksi 31 drifter nasional untuk unjuk kebolehan mengemudi dengan teknik drifting.
Sejumlah drifter pun telah mempersiapkan diri untuk menyabet juara berhadapan dengan drifter-drifter profesional mancanegara seperti dari Jepang, Filipina, Malaysia, dan Singapura.

sejumlah drifter pun telah mempersiapkan diri untuk menyambut juara berhadapan dengan drifter profesional macam negara seperti dari jepang filipina malaysia dan singapura